Kasus COVID-19 di Indonesia sudah mencapai lebih dari 3 juta kasus.
Dengan total kasus kematian sudah melebihi 83 ribu kasus.
Berbagai resiko semakin meningkat, terutama di bidang kesehatan.
Biaya pengobatan seperti perawatan intensif, kamar inap, obat-obatan,
Dan tindakan medis lain membutuhkan biaya yang tidak sedikit.
Di tengah ketidakpastian saat pandemi ini, fungsi asuransi semakin dirasa penting.
Selama pandemi ini paling penting sih pertama kesehatan ya.
Karena dengan adanya asuransi sih lumayan mengcover.
Jadi tabungan kita pun lebih aman lah ya.
menurut saya penting banget sih
Karena ya kita nggak ada yang tahu ya.
Walaupun kita umur namanya penyakit kan atau wabah.
Beberapa agen asuransi menganggap asuransi merupakan produk primer.
Selain sandang, pangan, dan papan.
Mereka menyarankan memilih asuransi dengan menyesuaikan kebutuhan dan kondisi masing-masing.
Menurut mereka, penting memilih asuransi yang menanggung biaya perawatan COVID dan penyakit kritis lain.
Seperti kita ketahui ya, banyak juga klien-klien yang sudah memiliki perlindungan atau pengcoveran asuransi dari kantor masing-masing.
Seperti itu ya.
Nah, untuk itu biasanya pertama-tama kita akan menanyakan kebutuhan mereka saat ini apa.
Nah, namun khusus di masa pandemi ini biasanya kami menyarankan.
Yang pertama, klien itu harus memiliki asuransi kesehatan.
Terutama di bidang pengcoveran urusan.
Rumah sakit, yaitu kartu rumah sakit.
COVID-19 ini kan ada yang memang kelasnya harus isoman gitu ya.
Atau kelasnya harus dirawat di rumah sakit.
Nah, kartu rumah sakit yang bagus itu adalah better.
Dia bisa mengcover sampai isoman pun dijamin.
Seorang nasabah asuransi kesehatan, Oscar, mengaku telah menggunakan asuransi lebih dari 10 tahun.
Ia mengaku sudah merasakan manfaat asuransi saat terpapar COVID-19.
Jadi saya ada berapa kali kejadian di mana saya harus masuk rumah sakit, di cover total sih.
Kemarin lagi pandemi, pas bulan Agustus saya kena, asuransinya langsung di cover di rumah sakit 28 hari.
Jadi hypnosis selling itu adalah sebuah ilmu di mana
Menurut perencana keuangan Safir Senduk, saat pandemi berbagai resiko semakin meningkat.
Yang membuat fungsi asuransi menjadi semakin penting.
Yakni asuransi kesehatan, asuransi jiwa, dan asuransi kerugian.
Namun, dia menyarankan nasabah menimbang risiko dari masing-masing jenis asuransi.
Tips dari saya sederhana, baca persyaratan-persyaratannya.
Kemudian yang kedua adalah harus diketahui juga bahwa pada saat kita mengambil asuransi ada dua macam yang kita ambil.
Pertama adalah asuransi yang full proteksi, jadi kalau misalnya tidak terjadi risiko maka uangnya hilang.
Preminya dianggap hilang, kemudian kalau mau ambil asuransi lagi harus bayar premi baru.
Atau yang kedua adalah ada unsur tabungan.
Jadi kalau ada risiko kita mendapatkan uang pertanggungan.
Tapi kalau tidak ada risiko, kita mendapatkan pengembalian premi.
Nah, biasanya ini, biasanya preminya itu lebih mahal.
Safir mengatakan penggunaan asuransi.
Perlu diiringi dengan pengelolaan keuangan secara bijak.
Saat pandemi, kita perlu berhemat dengan cermat mengatur pengeluaran berdasarkan prioritas dan kebutuhan yang mendesak. Syifa Hanifah, Galuh Prestisa, Jakarta.